Dalam kurun waktu 2 minggu pelaksanaan PPKM level 4 sejak 21 Juli hingga 2 Agustus 2020.
Satgas COVID-19 mencatat ada 8 provinsi mengalami penurunan kasus penularan.
Hal ini disampaikan oleh Koordinator Tim Pakar sekaligus juru bicara penanganan COVID-19,
Wiku Adisasmito saat memberikan keterangan terkait perkembangan pelaksanaan PPKM leveling.
Pada Selasa sore di gedung BNPB Jakarta.
Wiku berharap tren penurunan ini bisa diikuti provinsi lain dengan mematuhi aturan yang tertuang dalam peraturan PPKM level.
Yang kini diterapkan di masing-masing daerah.
Selama 2 minggu terakhir, kasus positif mingguan di tingkat nasional.
Telah menunjukkan tren penurunan dari puncak kasus tertinggi 3 minggu yang lalu.
Jika dilihat pada 34 provinsi,
Sebanyak 8 provinsi mencatatkan penurunan kasus positif.
Minggu berturut-turut.
Provinsi tersebut adalah Kepulauan Riau, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Timur, Banten, Bali, Maluku, dan Maluku Utara.
Tentunya ini adalah pencapaian positif yang harus terus dipertahankan.